Indonesia mengajak negara-negara ASEAN untuk berkolaborasi dalam meningkatkan jumlah kunjungan wisatawan dari seluruh dunia.
Dalam Global Tourism Forum 2021 di Jakarta pada Kamis, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno mengatakan Indonesia telah membuka kembali sektor pariwisata dengan protokol kesehatan sangat ketat.
Menurutnya, kebangkitan sektor pariwisata akan memberikan banyak kontribusi terhadap produk domestik bruto.
Pembukaan lapangan kerja dan local empowerment.
Lebih lanjut, Sandi mengajak negara-negara tetangga untuk menjalin kerjasama.
Untuk membangkitkan kembali sektor pariwisata yang sangat terdampak pandemi COVID-19.
Never forget that intra-ASEAN inbound is always on.
Top 10 list of total international visitors arrival to our countries. So let's collaborate. We have been really effective in competing with each
Other, I think we could be as well more efficient and effective when we collaborate.